Seperti inilah ungkapan dugaan penistaan agama dan penghinaan terhadap seorang nabi yang dilakukan MKC.
Yang videonya viral di media sosial.
Ungkapan MKC dinilai MUI Jawa Timur sebagai tindakan yang telah melukai hati umat Islam.
Karena itu, MUI Jawa Timur mendesak polisi segera menangkap dan mengusut kasus ini.
Ketua Bidang Fatwa MUI Jawa Timur menyatakan
Kece yang sudah tak lagi memeluk agama Islam telah salah menafsirkan ayat-ayat dalam kitab suci umat Islam, Al-Quran.
Ini sudah kira-kira kasus yang kedua atau yang ketiga yang dilaporkan.
Jangan sampai umat beragama di antara kita, di antara umat Islam dan
Kristiani, terjaga hubungan harmonis.
Tiba-tiba dengan masalah ini kemudian menjadi pecah ikatan ini gara-gara Bapak KC ini.
Pada Sabtu kemarin, pengurus besar Nahdlatul Ulama juga mengecam pernyataan MKC.
Dan meminta aparat kepolisian menegakkan hukum.
PBNU mengimbau warga negara Indonesia agar saling menghormati dan menghargai.
Meski berbeda golongan, suku bangsa, dan agama.
Kami mengecam keras pernyataan dari Muhammad KC karena ini dapat mengganggu kerukunan antar umat beragama yang telah dibangun selama ini.
Kepada Detikcom, Kabareskrim Polri Komjen Agus Andrianto pada Senin menyatakan,
Laporan terhadap Muhammad Kece telah diproses Bareskrim.
Agus mengatakan Muhammad Kece dilaporkan di empat tempat.
Satu di Bareskrim, sementara tiga lainnya di jajaran kewilayahan.
Meski menyatakan telah diproses, Agus tidak menjelaskan kapan memanggil Kece.
Ia hanya menyebut polisi masih memproses laporan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.